Akhirnya, aku bisa membawamu kepada Gusti Prabu Surawisesa.
Suara apa itu? Jangan-jangan benar apa yang dikatakan Paman Aman dan Paman Amin. Pasti.
Akan ada penyusup yang datang. Kamu lagi, Lawung Setan. Kita bertemu kembali, Subang.
Larang. Tidak sulit ternyata untuk menemukan. Mau apa lagi kamu? Kenapa kau selalu mengganggu hidupku, Lawung Seta?
Aku tidak akan berhenti mengejarmu sebelum kau mati di tanganku. Astagfirullahaladzim.
Tampaknya Patiraga sedang tertidur pulas.
Aku harus mengambil kesempatan ini.
Aku harus kabur dari sini.
Jangan berani-berani.
Beraninya melarikan diri.
Aku harus pergi sekarang juga.
Sebelum Patiraga bangun.
Tuanku, cepat bangun.
Kalasenggi melarikan diri, tuanku.
Cepat, kejar dia sebelum dia menjauh.
Jangan kira kau bisa kabur semudah itu, Kalasrenggi.
Kini kau sudah mancing amarah tuanku. Rasakanlah.

Aku
Aku
Aku
Aku

Baguslah, dia benar-benar mengacuhkanku.
Kali ini aku tidak boleh tertangkap lagi.
Kurang ajar. Paman Amin.
Mati kau! Kurang ajar kau! Cepat lepaskan kalung ini!
Dasar prajurit tidak berguna.
Aduh.
Alhamdulillah, Gusti Ratu.
Syukurlah. Terima kasih sudah menolong saya, Paman.
Sama-sama, Gusti Ratu.
Udah jadi kewajiban saya atuh nolongin Gusti Ratu mah atuh.
Gusti, kalau gitu mah mari kita cari tempat yang amin.
Iya, maksudnya itu, Gusti Ratu.
Ya, baik, mari.
Mau apa ke sini Kisanak?
Siapa Kisanak? Kenapa ada di sini?
Mereka belum tahu siapa aku.
Aku adalah punggawa di istana ini.
Kalian tidak usah banyak tanya.
Jangan halangi perjalanan.
Aku adalah punggawa di Pajajaran ini.
Kenapa kami merasa belum pernah melihatmu di sana?
Kalian belum pernah melihatku.
Itu urusan kalian, bukan urusanku.
Ada.
Di mana anakmu berada?
Raden Kian Santang.
Tidak akan pernah aku memberitahukan di mana putraku berada.
Karena aku tahu kalian punya niat buruk padanya.
Izinkan aku masuk.
Biarkan aku masuk.
Antidote.
izinkan aku masuk
biar aku masuk
jadi aku akan tidur
Ajar.

Orang ini tidak bisa diremehkan.
Ilmu kanuragannya lebih tinggi dariku.
Kumaha ieu?
Dasar ninya teh atuh kenceng-kenceng teuing.
Jadi nempel kana pohon.
Tuanku mau ke mana?
Bagaimana dengan Kalasrenggi?
Kau akan meninggalkannya di sini.
Tuanku, tunggu aku.
Kau tunggu di sini.
Awas kalau kau coba-coba melarikan diri lagi.
Lepaskan kalung ini, Patiraga!
Sekali.
Kenapa kau tergesa-gesa seperti itu?
Hamba hendak melapor Gusti Prabu.
Di luar ada keributan, Gusti Prabu.
Keributan apa yang kau maksud?
Terjadi perkelahian, Gusti Prabu.
Paman Aman dan Paman Amin.
Pasti akan ada penyusup yang datang.
Kita bertemu kembali, Subang Larang.
Tidak sulit ternyata untuk menemukan.
Kenapa kau selalu...